Pernikahan unik bertema kerajaan seperti dalam film Games of Thrones.
Menghibur para tamu undangan yang menghadiri pesta yang digelar di kawasan hutan Pinus Lembang.
Selain menghadirkan bermacam game seru, yang tidak kalah menarik adalah
Ada fashion show yang menampilkan sejumlah model mancanegara. Kita lihat.
Inilah keseruan saat pemandu acara mempersilahkan orang-orang mencari telur naga.
Yang sudah disembunyikan di hutan pinus yang terletak di kawasan Lembang, Bandung.
Siapa sangka, acara tersebut merupakan salah satu games dalam sebuah acara pernikahan bertema unik.
Yang digelar beberapa waktu lalu.
Selain lomba mencari telur, ada pula lomba memanah.
Hingga lomba foto yang semuanya berhadiah menarik, dari mulai ponsel keluaran terbaru hingga koin emas.
Acara pernikahan tematis tersebut memang dirancang sejak lama.
Agar kebahagiaan yang mereka rasakan juga bisa dirasakan seluruh undangan yang hadir.
Secara konsep mungkin dari awal kita mempunyai sebuah ide.
Tapi berkembang terus karena kita berdua orang kreatif.
Emang kita mau something different yang bikin entertaining the guest.
Tema kerajaan juga sangat terasa dari gaya pakaian dan kendaraan pengantin saat hadir di area pesta.
Mempelai pria nampak gagah dengan kuda tunggangannya.
Sementara sang wanita terlihat anggun saat duduk di kereta kencana.
Menurut salah seorang tamu undangan,
Dirinya tidak menyangka akan disuguhi berbagai pertunjukan dan sajian unik.
Saya sih kayak unik gitu, baru ada, kan ini di Bandung.
Terus kayak konsepnya tuh kayak di luar gitu, ada hewan, unik aja buat bagi saya.
Selain menyuguhkan ragam kuliner terbaik asal kota Bandung dan Jakarta,
Para tamu juga disuguhi tontonan menarik dari pertunjukan musik.
Hingga fashion show yang diperagakan sejumlah model mancanegara.
Alhasil, mereka pun nampak turut bergembira hingga acara usai.
Ruli Rohimat, Bandung Barat, Jawa Barat.